Beberapa waktu lalu Presiden Joko Widodo menghadiri pelantikan pengurus HIPMI periode 2019.
Dalam sambutan, Presiden menyinggung sosok penggantinya tahun 2024 nanti bisa saja dari kalangan HIPMI.
Dalam pidatonya, Presiden bahkan menyapa secara khusus nama mantan Ketua Umum HIPMI Sandiaga Uno.
Presiden menyampaikan ke publik.
Hati-hati di tahun 2000.
Presiden mengamini pernyataan Ketua Dewan Pembina HIPMI Bahlil Lahadalia.
Yang menyebut anggota HIPMI saat ini berpotensi maju dalam bursa Capres 2024.
Meski telah secara khusus menyapa Sandiaga Uno.
Presiden tetap enggan menyebut secara pasti siapa anggota HIPMI yang memiliki kans maju dalam Pilpres nanti.
The elections was over. A lot of business are pretty much wait and see again.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Yang hafal.
Saya hanya satu, Bapak Sandiaga Uno, hati-hati 2024.
Nanti kemungkinan beliau yang
Menyampaikan yang hadir di sini adalah kandidat yang kemungkinan besar akan menggantikan saya.
Sebelumnya Presiden Jokowi juga mendapat pujian dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Anies memuji gaya kepemimpinan Jokowi yang dinilainya kuat.
Dikutip dari laman detik.com, pujian itu disampaikan Anies.
Kala meresmikan PT Moda Transportasi Terintegrasi Jabodetabek di Kementerian BUMN Jumat pekan lalu.
Dalam kesempatan itu Anies mengatakan capaian-capaian dalam mengintegrasikan moda transportasi.
Tak lepas dari leadership Presiden Jokowi yang kuat.
Jika Anda ingat beberapa hari lalu ada ucapan Joko Widodo kepada Sandiaga Uno di dalam forum HIPMI.
terdengar seperti candaan tapi
terdengar seperti candaan tapi
Terdengar seperti candaan, tapi.
Sekali lagi tidak ada yang kebetulan ya.
Menjadi yang pertama disinggung Jokowi soal pencapresan.
Apakah benar Presiden Jokowi sebenarnya sudah mulai hitung-hitungan?
Melihat siapa kansnya.
Gayung bersambut beberapa pengamat politik, lembaga survei juga mulai membahas.
Salah satunya yang sudah hadir malam hari ini di studio, Mas Kunto Adiwibowo.
Direktur Eksekutif Lembaga Survei Kedai Kopi.
Mas Kunto, selamat malam.
Terima kasih sudah di Mas Kunto.
Memang sudah ada kalau Anda melihat, sepakat nggak sama saya?
Tidak ada yang kebetulan.
Anda melihat itu juga yang kemarin terjadi?
Ya, dalam komunikasi politik memang tidak ada yang kebetulan.
Apalagi ini pernyataan presiden dalam sebuah forum resmi.
Tentu saja ini sudah dipertimbangkan.
Apa saja efeknya dan apa yang ingin dicapai dari statement itu gitu.
Dan menurut saya ini sesuatu yang menarik sih, Mbak, untuk diamati.
Bagaimana Pak Jokowi tiba-tiba melemparkan nama gitu, walaupun bukan nama baru.
Ini nama lama gitu kan.
Nggak lemparin nama sih sebenarnya, ngasih kode aja ya. Betul.
Dan ini menjadi menarik karena 2024 memang walaupun jauh.
Tapi kan siapa pun yang punya kepentingan akan 2024 harus dirintis dari hari ini.
Dan saya melihatnya ini apa ya, membuka satu babak baru dalam pertarungan ke 2000.
Antara tentu saja Anies yang sudah digadang gadang oleh banyak orang.
Karena media banyak menyoroti Anies hari ini.
Terus kemudian ada Sandiaga ini.
Nanti setelah kita sekarang jeda dulu.
Sambil sebentar lagi akan saya undang anggota DPR, politisi Gerindra Andre Rosiade.
Kita sekarang jeda dulu, tetap bersama kami.
Ya, kita masih membahas ini ya, candaan.
Kalau dikatakan sih, dikatakan itu cuma bercanda ya.
Kalau misalnya respon dari Sandiaga Uno.
Tapi betul atau tidak seperti itu?
Dan sebenarnya kalau misalnya dari hitung-hitungan Kansnya.
Kan pasti sudah ada perhitungan dan tentu harus ada persiapannya dong.
Sekarang sudah bergabung di meja saya Andre Rosiade, anggota DPR, politisi Gerindra.
Bang Andre, terima kasih sudah hadir.
Bang Rey mengikuti kan pasti yang soal candaan, hati-hati 2024.
Kemudian juga gayung bersambut, ramai dibahas.
Bahkan hari ini Pak BG Pak BG juga memberikan kode.
Jadi intinya begini, kalau.
Bang Sandi diberikan kode, dibicarakan.
Nah, itu hal wajar.
Beliau mantan calon wakil presiden 2000.
Sangat sangat menarik ya.
Salah satu kader Gerindra yang punya kapasitas dan kualitas.
Kalau Bang Sandi disebut sebut adalah salah satu calon pemimpin Indonesia di 2024.
Mungkin menang kali.
Kalau memang tidak ada kecurangan. Gitu.
Tapi yang ingin saya tegaskan sesuai dengan partai saat ini.
Partai Gerindra sekarang saat ini fokus bekerja.
Rakyat sudah memberikan amanah.
Amanah itu harus kita wujudkan dengan kerja nyata melayani rakyat.
Pak Prabowo, Bang Edi di kabinet bekerja nyata untuk perbaikan nasib bangsa.
Lalu kami di DPR ada 78 orang.
Bekerja nyata juga.
Memastikan menyerap, mendengar, dan mengeksekusi keinginan rakyat.
Begitu juga ribuan anggota DPRD tingkat 1 dan tingkat 2 kami.
Itu yang menjadi fokus Partai Gerindra saat ini.
Belanda masih jauh.
Belanda masih jauh, tapi paling enggak 2 tahun 3 tahun sebelumnya udah pasti digodok dan dibahas dong. Ya, sekarang belum ada.
Sudah eyeing, sudah melihat-lihat.
Saya ingin sampaikan belum ada pembahasan.
Bahkan sekarang kan saya ditugaskan.
Juga menjadi ketua DPD Gerindra Sumatera Barat.
Tugas kami ini adalah bagaimana mempersiapkan calon-calon pilkada untuk menghadapi pilkada serentak dua ribu.
Jadi belum ada bicara presiden.
Memang Gerindra kalau tidak salah 2020 akan ada kongres.
Untuk memilih kepengurusan dan juga ketua umum baru.
Tapi tidak ada pembahasan.
pembahasan soal itu
Soal presiden, wakil presiden, sekarang Mbak.
Hentikanlah politisasi pencitraan.
Sekarang tuh rakyat itu membutuhkan politisi-politisi yang diberikan.
Amanah, tunjukkan kerja Anda kepada rakyat.
Karena pemilu ini masih 2024.
Yang dibutuhkan rakyat itu kerja.
Bukan tagar tagaran, bukan berkomentar di media sosial seperti saya.
Anggota DPR seperti saya itu yang dibutuhkan oleh rakyat, kerja nyata saya di rapat komisi.
Bermanfaat gak pendapat Andre untuk kepentingan rakyat?
Bukan bermain di berselancar di media sosial.
Oke, tapi nah itu menarik sebenarnya Bang Andre dan juga Mas Kunto.
Sebenarnya kalau misalnya kita lihat katakanlah Bang Sandi namanya bagus.
Tapi kan bagaimanapun misalnya sekarang sudah di sini.
Bagaimanapun nama itu tetap harus di-maintain kan.
Nah, itu PR-nya sekarang mungkin maintain kalau misalnya dilihat.
Mas Kunto, bagaimana dengan itu?
Karena kalau misalnya dilihat jabatan publiknya tidak ada.
Mungkin bisa disupport dari nama Gerindra yang memang terbesar.
Dan kerja-kerja Gerindra masih kedengaran sampai sekarang.
Tapi image orang mengidentikan Gerindra, Sandiaga Uno itu apakah masih terbentuk seperti itu atau bagaimana sekarang?
Ya, kalau itu kan urusan internalnya partai Bang Andre kan itu.
Termasuk saya juga pertanyaan saya sebenarnya peluangnya berapa persen sih nanti Pak Prabowo akan maju lagi di 2024 kan itu.
Karena itu hitung hitungan yang harus jelas dulu.
Sebelum kita menyebut nama Sandiaga Uno kan pasti kan gitu.
Karena satu keunggulan Sandiaga Uno dibandingkan nama lain yang sekarang sudah beredar dalam bursa 2024 walaupun masih jauh.
Adalah Bang Sandiaga ini punya partai.
Dia pengurus partai.
Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra.
Jadi itu yang kartu yang tidak dimiliki oleh Anies misalnya.
Nggak dimiliki oleh Ridwan Kamil misalnya kalau kita masukin beberapa nama.
Ini kan salah satu keunggulan Sandiaga Uno.
Kalau untuk urusan panggung, Sandiaga Uno menurut saya nggak akan kekurangan panggung. Oke.
Satu dia pengusaha.
Dia bisa bikin panggung secepat apa pun dengan sendirinya.
Mbak Putri kalau mau lihat panggung Bang Sandi, lihat Instagram itu ya.
Itu bisa udah bisa kebaca di situ ya.
Tapi Mas Kunto sebenarnya oke, kita baca, kita sekarang bahas soal.
Yang potensial itu siapa sebenarnya?
Kalau misalnya dari beberapa hal yang dilihat oleh kedai kopi selama ini.
Pasca Pilpres kemarin lah, kan ada beberapa nama yang mungkin udah langsung hilang tuh.
sudah tidak masuk hitungan ini
Nggak mungkin lagi.
Tapi siapa aja yang masuk?
Ya, kalau yang sekarang kan survei elektabilitas dan popularitas itu sifatnya sementara.
Dan satu tidak prediktif.
Apa yang kita survei hari ini nggak prediktif 2024 tentu saja.
Tapi ini mencerminkan dinamika misalnya dalam waktu satu quarter, 3 bulanan gitu.
Jadi kita evaluasi 3 bulanan.
Paling lama 6 bulan lah usia survei itu.
Dan kalau dari nama nama yang muncul sebenarnya kan kalau ditanya orang masih belum ke sana.
Jadi responden warga negara Republik Indonesia ini seperti kata Bang Andre.
Ini butuh apa, hari ini adalah butuh kerja nyata.
Mereka masih 2024 siapa ya kan itu.
Akhirnya kan jawab sekenanya, Pak Prabowo itu masih tinggi gitu di survei pasti gitu. Ya.
Ya kan.
Calon presiden terkuat 2024 ya Pak Prabowo Subianto.
Kalau kita mau objektif ya.
Tapi sekali lagi sekarang saatnya bekerja.
Rakyat akan menilai dari kerja kerja kita.
Yang di DPR tunjukkan kerja, bukan main media sosial.
Yang di DPRD tingkat satu juga.
Di DPRD tingkat 2 juga.
Menteri juga begitu.
Semua orang yang menerima amanah tunjukkan kerja.
Insya Allah rakyat Indonesia akan menilai kerja itu.
Nah, termasuk Bang Sandi.
Bang Sandi meskipun tidak punya jabatan publik ya.
Beliau punya OKOC.
Punya rumah siap kerja.
Beliau adalah pejabat struktur Partai Gerindra.
Beliau tentu selalu memaintain ini.
Kalau seperti saya bilang tadi.
Lihat Instagram beliau.
Bagaimana rutin berkeliling Indonesia bertemu banyak orang.
Baik melalui jabatan beliau sebagai wakil ketua Dewan Pembina Partai Gerindra.
Maupun beliau sebagai pengusaha.
Dan beliau intens bertemu ribuan orang hampir setiap hari.
Dan itu menurut saya.
Analisis saya itu bagian cara seorang Sandiaga Uno merawat elektabilitas dan popularitas beliau.
Bisa saja demi 2024.
Semua kemungkinan terbuka.
Jadi kalau Bang Sandi menjaga itu.
Menunjukkan kerja kerja nyata beliau sebagai entrepreneur.
Bahwa beliau bermanfaat untuk pembukaan lapangan pekerjaan.
Memotivasi anak muda.
Itu yang langkah-langkah yang saya lihat sedang dilakukan oleh Bang Sandi.
Sorry, betul Bang.
Itu memang sangat wajar.
Bang Sandi menjaga.
Tapi yang menarik kan hari ini.
Kenapa Jokowi yang ngomong itu ke Sandiaga?
Jadi ini yang mungkin kita harus bahas malam ini kan, Mbak.
Kalau menurut saya.
Pak Jokowi ini merasa beliau sudah selesai.
Beliau ingin meninggalkan legacy.
Bahwa beliau akan berlaku netral.
Dan memberikan kesempatan dan ruang kepada semua pihak.
Itu bisa.
Pasar terbuka gitu ya.
Bisa satu.
Kemarin tuh acara HIPMI.
Acara ini Bang Sandi itu bintang film jadi HIPMI gitu loh.
Ya wajar ada bahasa basi politiknya.
Itu di acara HIPMI.
Bintang filmnya Sandiaga Uno di HIPMI.
Lalu Pak Jokowi juga keluarga besar HIPMI.
Ya wajar dong.
Memberikan suasana ya soundbite lah di acara Hit Me.
Jadi menurut Anda itu memang gimmick saja?
Wallahualam bishawab.
Tanyakan ke Presiden Jokowi.
Yang jelas tentu kalau kita mengapresiasi bahwa Pak Jokowi memberikan sinyal kepada Bang Sandi kader Gerindra.
Hari ini Pak BG loh.
Memberikan sinyal kuat juga kepada Bang Sandi. Kader Gerindra.
Tentu kita sangat mengapresiasi kader kami.
Salah satu kader kami, Bang Sandi, digadang-gadangkan.
Tapi sekali lagi.
Belanda masih jauh.
Partai Gerindra belum mengambil keputusan apa pun.
Sekarang saatnya bekerja.
Kalau misalnya sekarang Mas Kunto.
Belanda masih jauh ya.
Katakanlah begitu kalau disampaikan Bang Andre.
Tapi bagaimanapun mungkin ada yang sudah merasa melihat.
Memang sudah harus ada persiapannya sekarang.
Dan salah satunya mungkin.
Termasuk ada yang melihat selama ini.
Sandiaga Uno masih terlalu diidentikan, terlalu menempel dengan sosok Anies Baswedan.
Jadi masih ada yang melihat itu.
Sehingga pelan-pelan ada yang berupaya untuk melepaskan itu.
Kalau ini bagaimana?
Ini kan menarik kan.
Sebenarnya pertanyaan kita analisis di internal kedai kopi itu kan juga.
Karena gimmick itu tidak disampaikan kepada yang lain.
Saya bilang bintang film di acara itu Sandiaga Uno.
Tapi kalau kita tahu kulturnya PDI Perjuangan.
Termasuk Bu Mega, Pak Jokowi ataupun sesepuh-sesepuh PDIP.
Manggil nama itu berarti kan sesuatu kan.
Ada banyak orang di situ.
Tapi pasti yang dipanggil hanya beberapa.
Dan itu setiap acara PDI Perjuangan akan selalu seperti itu.
Dan itu menyimbolkan sesuatu menurut saya.
Kan ini yang kemudian kita. Yang
Yang pertama jelas kalau di beberapa hari yang lalu ketika kita diskusi internal juga.
Ini ada hubungannya pasti dengan Anies gitu.
Karena Anies perlahan tapi pasti popularitas dan elektabilitasnya naik.
Ya walaupun diomongin soal banjir ya.
Tapi kan sering diomongin tuh lebih baik daripada tidak diomongin sama sekali.
Bang Andri ini ahli ya.
Andre ini ahlinya.
Jadi kita lihat oke, berarti kan ini mungkin salah satu usaha dari Jokowi.
Untuk menyetop pergerakan popularitas Anies.
Mungkin kan itu.
Kan kita hanya bisa berhipotesa.
Kalau mau tahu sebenarnya tanya Pak Jokowi kan, menurut kata Bang Andre.
Tapi kalau misalnya Mas Kunto melihat ada yang berturut-turut nih.
Maksudnya jaraknya tidak jauh.
Kemarin Presiden Jokowi, kemudian sekarang kemarin Pak BG.
Hari ini ya.
Hari ini Pak Pi.
Iya, makanya kan bukan kebetulan kan.
Di dunia intelijen itu tidak ada yang kebetulan.
Iya, tidak ada yang kebetulan. Oke.
Jadi intinya begini, kalau menurut saya.
Ya, saya sih tidak berpikir sejauh itu.
Bahwa Pak Jokowi akan menyebut nama Bang Sandi itu dalam rangka menghentikan popularitas Mas Anies.
Kalau menurut saya itu memang pinter-pinter aja orang menghubung-hubungkan gitu loh.
Cocok logi ya.
Ya, cocok lagi itu ya.
Karena menurut saya itu ya sekedar beliau melihat ada Bang Sandi di sana.
Bang Sandi adalah mantan kontestan pilpres.
Lalu Bang Sandi adalah tokoh di HIPMI.
Bintang filmnya di HIPMI.
Lalu juga hubungan saat ini Pak Jokowi, Pak Prabowo, Partai Gerindra bersama-sama pemerintah.
Dan Bang Sandi adalah kader Partai Gerindra, tentu ada apa namanya.
Ya, basa-basi politik lah mungkin.
Kalau menurut saya ya.
Orang berpikir ini untuk menjauhkan Anies dan Sandi.
Atau menghentikan popularitas Mas Anies.
Saya rasa enggak lah.
Lagian Pak Jokowi kan sudah selesai.
Beliau bukan kompetitor lagi yang akan bertarung di 2024.
Beliau harus memastikan sebagai figur yang netral, tidak berpihak.
Seperti yang dicontohkan Pak SBY di 2014 kemarin.
Saya rasa itu perannya Pak Jokowi.
Jadi siapa pun nanti pasti akan dipuji oleh Pak Jokowi.
Dalam perjalanan waktu ke depan.
Tapi jelas sekali lagi kita apresiasi saja kader kami disebut sebut.
Berarti Gerindra mampu menciptakan kader-kader pemimpin bangsa.
Sederhana saja.
Tinggal problemnya adalah kompetisi internal antara Pak Prabowo dan Oh enggak.
Gerindra sebagai partai kader.
Kami adalah partai kader.
Tentu akan mendorong dan mendukung kader menjadi kandidat baik.
Wali kota, bupati, gubernur, apalagi presiden.
Nah, ada mekanisme internal yang akan kita ambil.
Tentu keputusan yang akan diambil nanti, bukan sekarang ya.
Adalah untuk kepentingan pertama kepentingan bangsa dan negara.
Yang kedua, kita ingin memastikan.
Insya Allah 2024 dengan kerja nyata kita kepada rakyat.
Gerindra akan jadi partai pemenang pemilu.
Baik, kalau gitu kita Belandanya masih jauh.
Kita diskusinya selesai dulu ya.
Nanti mungkin bisa berlanjut lagi diskusi ya.
Terima kasih Bang Andre malam hari ini sudah hadir.
Mas Kunto, terima kasih banyak malam hari ini sudah hadir.
Kita sekarang jeda.
Setelah jeda kami hadirkan topik terkait dengan dugaan bunuh diri seorang siswi SMP.
Tetap bersama kami.